Makanan untuk kaum duafa di ibu kota setiap hari selama Ramadan. Ada banyak cara yang bisa dilakukan untuk berbagi dan berbuat kebaikan di bulan Ramadan.
Salah satunya adalah dengan membagi-bagikan menu makanan gratis bagi kaum duafa.
Nah, saat ini saya sudah berada di salah satu lokasi di mana salah satu lembaga kemanusiaan.
Membagi-bagikan menu makanan gratis berbuka puasa bagi 1.000 kaum duafa.
Saya akan ajak Anda untuk melihat seperti apa sistem pembagiannya dan menu apa saja yang disajikan pada buka puasa hari ini.
Menggunakan kendaraan besar yang sudah dimodifikasi sebagai dapur untuk memasak atau food truck.
Tim ACT bergerak ke sejumlah titik di ibu kota setiap harinya selama Ramadan.
Untuk membagi-bagikan makanan berbuka puasa bagi kaum duafa.
Sebanyak 1.000 porsi menu makanan berbuka dimasak secara langsung di lokasi yang sebelumnya telah ditargetkan.
Dan telah terdata jumlah kaum duafanya.
Setiap harinya, untuk memenuhi jumlah

Para relawan mengolah 100 kg beras untuk dimasak menjadi nasi, 50 kg sayuran,
Serta 1.050 potong daging ayam atau daging di dapur food truck.
Yang sejak pagi sudah tiba di lokasi pembagian makanan.
Jadi memang target dari kami itu ingin membantu juga para kaum duafa dan masyarakat menengah ke bawah itu.
Untuk menikmati layanan makanan gratis ini.
Karena porsi layanan makanan gratis ini menunya ya seperti daging, kemudian juga ayam juga.
Yang mungkin oleh masyarakat tersebut sangat membutuhkan yang jarang ditemukan setiap makan mereka seperti itu.
Tahun ini merupakan tahun ketiga food truck Duafa ini menjalankan aksi bagi-bagi makanan di bulan Ramadan.
Jumlah food truck serupa milik ACT pun telah bertambah menjadi dua.
Dan melayani duafa di provinsi lain selama Ramadan ini.
Meskipun membagikan makanan gratis,
Aksi ini turut melibatkan sejumlah koki atau chef profesional.
Yang bertugas menentukan jenis menu dan memasak makanan yang akan dibagikan setiap harinya.
Saya sudah bersama dengan Chef Tommy dan juga Mbak Miranti.
Kita saat ini akan membuat apa nih, Chef?
Kali ini kita akan buat mie goreng ya, Mbak? Mie goreng.
Wih, banyak banget nih Chef masaknya untuk 1000 porsi ya Chef ya?
Nah.
Oke, nah kalau buat 1000 porsi.
Ini kira-kira ada tantangan tersendiri nggak sih?
Mungkin kan kalau masak sedikit aja kadang kita takut asin gitu.
Nah, ini buat 1.000 orang gitu loh.
Kayak gimana tuh, Chef? Kendalanya kalau kita di
Pertama, kita kan di pinggir jalan ya otomatis ya.
Itu panasnya mungkin kan ada sekitar sini aja nggak keluar-keluar gitu.
Nah, itu menjadi tantangannya, Mbak. Apalagi sekarang kan di bulan puasa ini.
Mau nggak mau harus bersabar lah.
Jadi justru tantangannya bukan takut keasinan gitu ya, Chef?
Insya Allah sih enggak. Oh.
Tapi justru pas proses masaknya gitu ya. Menunya tiap hari apa bisa jadi sama atau gimana tuh?
Nentuinnya harus benar-benar 4 sehat 5 sempurna terus atau bagaimana tuh, Chef?
Yang sempurna sih pasti Mbak ya.
Tapi kalau misalkan beraneka macam menunya itu kita tergantung lihat di pasaran, Mbak.
Biasanya kan di pasar A misalkan, kita kadang susah memperoleh daging.
Jadi mau nggak mau kita ayam terus, soalnya kan.
Kalau ayam kan di mana-mana ada.
Mbak gitu kan. Di pasar-pasar ada gitu, jadi gampang kita nyarinya.
Agar tak kewalahan, menu makanan yang akan dibagikan mulai diolah sejak pagi dan biasanya sudah siap dikemas menjelang waktu asar.
Ragam menu yang disajikan diklaim memiliki kandungan gizi yang cukup dan lengkap untuk memenuhi menu 4 sehat 5 sempurna.
Kaum duafa mulai terlihat jelang waktu berbuka saat antrean mulai mengular di depan food truck.
Warga yang sebelumnya telah menerima kupon berhak mendapatkan satu paket menu berbuka berupa nasi dan juga snack pelengkap berbuka puasa.
Oh bagus, membantu orang-orang yang membutuhkan lah gitu ya. Lumayan enak menunya, enak, pas.
Inilah salah satu inspirasi kebaikan yang bisa dilakukan sepanjang Ramadan.
Tak harus 1.000 porsi setiap hari, yang terpenting adalah semangat untuk berbagi kepada sesama.
Sufiani Tanjung, Septiadi Pradana, Jakarta.